Saudara, perpisahan sekolah merupakan momen yang sangat emosional.
Para siswa, guru, dan orang tua saling berbagi rasa bangga dan haru.
Serta kebahagiaan ada di sana.
Namun pada Sabtu 11 Mei 2022,
Momen perpisahan SMK Lingga Kencana yang dilakukan di Bandung, Jawa Barat.
Seorang meninggal dalam insiden kecelakaan yang terjadi di Ciater, Subang, Jawa Barat.
Di antaranya merupakan rombongan perpisahan SMK Lingga Kencana.
Dan satu orang lainnya merupakan pengendara sepeda motor.
Kabar kecelakaan bus rombongan SMK Lingga Kencana ini berembus dengan cepat.
Keluarga para siswa di Depok, Jawa Barat langsung berkumpul ke sekolah.
Rasa cemas dan khawatir tertanam pada orang tua siswa.
Rasa ini pun akhirnya berubah menjadi tangis haru saat dua bus yang selamat dari kecelakaan tiba di sekolah.
Sejumlah siswa dan orang tua tak kuasa menahan air matanya.
Peluk erat pun membuat suasana semakin
Namun di momen yang sama ada orang tua dan kerabat yang juga tak kuasa menahan kesedihan.
Isak tangis keluarga pecah saat jenazah korban tiba di rumah duka.
Orang tua dari salah satu korban, yakni Intan Fauziah, tak menyangka momen wisuda anaknya ternyata berujung duka.
Putri satu-satunya yang sangat dicintai kini telah tiada.
Ayah korban mengaku anaknya sempat memberi kabar dan meminta untuk dijemput setelah tiba di sekolah.
Dan kemudian meminta untuk bisa tidur bersama.
Paling jam 10 Intan sampai ngobrol sama ibunya.
Bu, Intan mau istirahat dulu, mau tidur.
Ya udah, habis begitu minta dikelarin ini nih kasur, mau tidur bertiga sama saya.
Dimakamkan di tempat pemakaman umum Parung Bingung, Pancoran Mas, Depok.
Mereka yakni Intan Rahmawati, Intan Fauziah, Mahesa Putra, Robiatul Adawiyah, Dimas Aditya, dan Suprayogi.
Yang merupakan guru SMK Lingga Kencana yang juga menjadi korban kecelakaan bus.
Mereka dimakamkan secara berdampingan.
Dan dengan berurai air mata, keluarga para korban mengiringi prosesi pemakaman jenazah.
Kemudian, saudara, puluhan barang milik para korban kecelakaan bus maut rombongan pelajar SMK Lingga Kencana.
Sebagian orang tua sudah ada yang mengambil barang bawaan putra-putrinya sambil berurai air mata.
Salah satu orang tua korban meninggal mengambil barang sang buah hati.
Ia juga mengenang kisah tentang anaknya yang juga merupakan tulang punggung keluarga.
Korban sangat antusias mengikuti kegiatan perpisahan sekolah.
Bahkan ia saat itu rela menjadi kuli pasir agar bisa mengikuti acara perpisahan.
Dia pas mau berangkat aja, dia sampai angkutin pasir.
Dia mungkin nggak mau
Ibunya, saya pokoknya dia.
Ini banget, rajin banget orangnya, riang.
Saya nggak mau jadi.
Sebelumnya, Saudara, bus pariwisata yang membawa rombongan pelajar SMK Lingga Kencana Depok.
Terguling di Lembah Sarimas Ciater, Subang, Jawa Barat.
Orang meninggal dan 53 orang lainnya luka berat hingga luka ringan akibat kecelakaan ini.
Merupakan siswa, satu adalah guru, dan satu lagi merupakan pengendara sepeda motor.
Bus pariwisata yang saat itu ditumpangi rombongan SMK Lingga Kencana ini terguling.
Tepatnya di Kampung Babakan Gunung di Jalan Raya Ciater, Subang, Jawa Barat.
Sejumlah warga yang melihat kejadian sempat panik dan langsung berusaha menyelamatkan diri.
Warga saat itu juga membantu.
Dalam proses evakuasi korban yang selamat serta yang meninggal.
Para korban kemudian dievakuasi ke sejumlah fasilitas kesehatan.
Mundur ke belakang saat peristiwa ini terjadi.
Kecelakaan terjadi sekitar pukul 18 lebih 48 menit waktu Indonesia Barat.
Yang terjadi saat itu di Lembah Sarimas, turunan Ciater, Subang.
Saat kecelakaan, bus mengangkut sekitar 61 penumpang.
Kecelakaan ini, saudara, terjadi saat bus yang melaju dari arah Lembang menuju Subang.
Namun saat melintas di jalan menurun, bus ini diduga mengalami remblong.
Sehingga supir bus membanting setir ke kanan dan menabrak sebuah mobil yang datang dari arah berlawanan.
Setelah menabrak mobil, bus ini kemudian terguling.
Dan menabrak 3 sepeda motor yang terparkir di bahu jalan.
Bus kemudian terhenti setelah menabrak tiang yang ada di bahu jalan dari arah Subang menuju Bandung.
Dan dalam kecelakaan ini ada 5 kendaraan yang terlibat.
Yakni 2 kendaraan roda 4 dan 3 merupakan kendaraan roda 2.
Saudara, polisi pun juga telah melakukan olah tempat kejadian perkara.
Di lokasi kecelakaan bus rombongan perpisahan sekolah SMK Lingga Kencana.
Polisi juga melakukan 3D laser scanner di 13 titik.
Proses ini dimulai dari titik awal mobil kehilangan kendali hingga lokasi bus terbalik dan menabrak tiang listrik.
Dari hasil olah TKP, polisi tidak menemukan adanya jejak pengereman di lokasi.
Saudara, bus yang membawa rombongan sekolah SMK Lingga Kencana ini ternyata sempat mengalami kerusakan.
Para korban sempat merasakan adanya kejanggalan saat perjalanan pulang dari Bandung menuju Depok dengan menggunakan bus yang sama.
Bus ini bahkan sempat berhenti secara mendadak, namun perjalanan tetap terus dilanjutkan.
Tak ada informasi yang didapat dari supir bus terkait kerusakan yang dialami.
Salah satu korban bahkan sempat berkomunikasi dengan orang tua.
Korban di situ menceritakan kondisi yang terjadi di dalam bus.
Namun sang orang tua mencoba menenangkan korban.
Namun tak lama berselang, sang orang tua mendapat kabar dari sang anak bahwa bus yang dinaikinya terguling.
Itu maghrib tadi mau TW.
Terus sampai situ, ini udah jalan lewat dari Tangkuban Perahu belum, Mama masih di lokasi.
Nah, jam 5.30 kayaknya dia makan.
Kan gelap-gelapan mobilnya rusak, kok bisa rusak?
Iya gitu. Ya udah kalau begitu baca ya zikiran yang banyak.
Nah, pas mau Isya kalau nggak salah dia berapa kali panggilan tetap.
Karena emang bukan nomor saya, saya nggak angkat kan.
Nah pas diangkat, ini aku, Ma, ini aku.
Kata dia. Pas aku kan apa tuh ya dia.
Mobil aku terbalik, terus langsung dia jerit-jerit kan.
Dia jerit-jerit, teman aku mata terbalik gimana?
Terbalik, mau mobil aku terbalik. Tapi kamu nggak apa-apa, alhamdulillah.
Nah itu pas gitu, aku pakai nomor Teteh Warung lagi ditunggu.
Udah hilang kontak.
Saudara, dalam proses penyelidikan yang dilakukan oleh kepolisian,
Saat itu polisi memintai keterangan saksi montir dan pemilik bengkel.
Yang diminta bantuannya untuk memperbaiki sistem pengereman bus Putra Fajar.
Sebelum terjadi kecelakaan di Subang yang merenggut 11 korban tewas.
Montir mengaku hanya diminta oleh sopir bus untuk menyetel ulang rem bus yang terlalu dalam.
Di lokasi wisata Tangkuban Perahu.
Selepas dari Tangkuban Perahu, bus kembali berhenti di rumah makan di wilayah Ciater.
Untuk dilakukan perbaikan pada bagian remnya.
Petugas gabungan juga melakukan pemeriksaan fisik terhadap bus yang hancur.
Mesin, hingga sistem pengereman.
Dari hasil pemeriksaan sementara ditemukan adanya material alat pengereman yang telah diubah.
Serta adanya kebocoran pada sistem pengereman bus, yakni di saluran oli dan angin.
Akibat kebocoran sistem pengereman.
Bus mengalami kegagalan fungsi sistem pengereman.
Petugas gabungan akan dilakukan pengembangan dan pemeriksaan mendalam.
Kepada operator atau PO Bus Putra Fajar.